Senin sore, artis Vanessa Angel akhirnya memenuhi wajib lapor di Mapolda Jawa Timur.
Dalam kasus prostitusi online yang menjerat dirinya.
Melalui kuasa hukumnya, Vanessa mengaku jika pekan kemarin tidak memenuhi panggilan dan wajib lapor.
Karena dirinya tengah sakit di Jakarta.
Vanessa Angel juga menyatakan siap untuk menghadiri pemanggilan pemeriksaan sebagai tersangka.
Terkait kasus prostitusi online yang menjeratnya pada hari Rabu besok.
Tidak benar kalau ada pernyataan klien kami tidak kooperatif.
Kita dari awal bilang kita taat hukum dan kita sangat menjalin kerjasama dengan baik dengan Polda Jatim.